Repot tau gak?
Oh gitu, jadi lo gak mau pegangan sama gue?
Oke, itu pilihan lo ya.
Tadi lu bilang gak mau pegangan, sekarang lu peluk-peluk gua.
Lu yang modus berarti.
Gue juga gak bakal mau kali kalau gak kepaksa.
Oke, gue pegang kata-kata lo ya.
Bener-bener ya dia lagi, dia lagi.
Nyebelin banget sih.
Ah, bener-bener nih harus gue kasih pelajaran.
Tolong kejar motor yang tadi ya, Bang.
Main-main. Segera.
Ku bersyukur.
Nah, Bang, itu.
Pertahankan cintaku.
Kok dia cepet banget sih?
Bang, bang, bisa cepetan dikit gak sih bawa motornya?
Ini udah maksimal, Neng.
Nah ini tuh pelan banget.
Namanya juga motor Kang Ojek. Beda dengan motor itu, Neng.
Kok abang malah bangga sih?
Bangga dong, jelas beda, Neng. Lagi.
Nomor gak dikenal.
Udah Pak, berhenti, berhenti.
Makasih ya, Bang.
Heh, berapa kali sih gue harus berurusan dengan lo?
Apalagi gue juga males berurusan sama lo.
Ya terus kenapa lo nyari-nyari masalah mulu sama gue?
Masalah apaan sih?
Gue punya mata kok, gue bisa ngeliat lo dari ujung kepala sampai ujung kaki.
Lo gak nyadar gue kotor, hah?
Kalau lu kotor, baju lu laundry, lu nya mandi. Kenapa jadi ngobrol sama gua?
Lo gak nyadar apa ini salah?

Ya mana gue tau, emang gue ngurusin hidup lu.
Lo ngerasa gak, ha? Tadi pas di jalan lo ngelindes genangan air.
Itu masalahnya apa? Namanya juga motor lewat genangan air wajar dong.
Genangan air yang lo lindes tadi, airnya tuh kena gue, keciprat ke gue, paham?
Ya salah lu dong.
Salah gue coba. Salah lu karena
Lu nongkrong deket genangan air. Emang gak ada tempat lain buat nongkrong?
Ya elu, kan yang kecipratan di genangan air elu.
Udah salah lo.
Dengerin ya, kalau lo masih ngotot juga, gue bakal teriak sekarang supaya semua orang ngira lo bakal jahatin gue.
Hah, males banget gue ketemu cewek-cewek toxic drama kayak gini.
Jadi gak usah bertele-tele. Lu mau gue bertanggung jawab?
Lo ikut sama gue.
Kenapa jadi gue harus ikut sama lo?
Lo mau gue bertanggung jawab apa enggak?
Kalau lo mau lo ikut, kalau nggak gue cabut.
Ribet banget jadinya urusannya.
Sendiri, gak usah manja.
Lu juga yang minta dipakein.
Cepet naik, waktu gua nggak banyak nih.
Pikir hidup gue cuma buat ngurusin lo.
Apa? Bener-bener ya.
Kok lu jadi marah-marah, gue turunin di sini.
Aduh.
hah aduh aduh aduh
Gak sih lo gak usah ngebut-ngebut, biasa aja jalannya.

bicara ini yang saya kamu lakukan dipake
yang ini lain melalui
Apaan sih lo?
Bingung ya sama lo. Lu bilang lu takut jatuh, gue kasih solusinya pegangan lu juga nggak mau. Repot.
Tau gak? Ya iyalah, ogah banget gue pegangan sama lo. Bilang aja lo mau modus. Oh gitu, jadi lo gak mau pegangan
Sama gua? Ya enggak. Oke, itu pilihan lo ya. Tadi lu bilang gak mau pegangan, sekarang lu peluk-peluk.
Gua, lu yang modus berarti. Iya, gue juga gak bakal mau kali kalau gak kepaksa. Oke, gue pegang kata-kata.

Kenapa tuh cewek meluk Boy sampai segitunya?
Pak, Pak, Pak, putar balik, kejar motor yang tadi.
Dean, kamu ini kan udah jago, ngapain sih masih latihan, hah? Harus dong, Pak.
Latihan kan nanti jurusnya lupa. Kalau lupa jadi nggak guna. Bener juga.
Kamu. Gak heran kamu pernah jadi juara MMA di Aussie, kan?
By the way, semalam kamu ke mana? Iya, Pak. Ada temen aku dadakan minta tolong bantuan, jadi aku.
Nyamperin dia. Ya udah kalau gitu sekarang kamu siap-siap, Gi. Kita ke kantor bareng. Pak.
Aku boleh nggak hari ini nggak masuk dulu? Aku ada urusan. Urusan apa sih? Biasalah anak muda.
Ya udah, sekarang kamu selesaikan dulu urusan kamu, nanti nyusul ke kantor ya. Oke.
Hati-hati, Pak.
Maaf, aku harus bohong sama papa. Hari ini aku harus ketemu anak geng.
Serigala dan mastiin supaya Boy segera dihabisin.
Lo beneran gak apa-apa, Bos?
Kenapa lo, Bos? Kayaknya takut ya sama si Boy?
Maksud lu apa ngeremehin gue? Gue nggak ngeremehin lo, Bos. Gue ngomongin fakta. Si Boy emang licin. Dan
Lu berkali-kali gak pernah bisa ngalahin si Boy. Heh, lo semua denger ya? Gua gak akan kalah sama Boy.
Gue bakal tunjukin ke lo semua.
Mondi udah pergi.
Deyan ngasih gue ide buat nyelakain Boy.